Ratusan warga Kepulauan Sumenep, Madura, Jawa Timur memilih mudik lebih awal.
Seorang balita menangis histeris lantaran kepanasan di tengah antrian ratusan pemudik tujuan kepulauan di Pelabuhan Kalianget, Sumenep.
Sejumlah pemudik mengaku sengaja mudik lebih awal karena khawatir tidak bisa mudik karena pembatasan transportasi umum pada 6 Mei mendatang.
Untuk menghindari penyekatan di jalan, mereka memilih berangkat dini hari.
Itu pemeriksaannya kosong. Pokoknya kalau udah subuh ke paginya itu jam 6, itu udah nggak ada lagi. Gitu. Yang jaga itu cuma tinggal.
Operator kapal Dharma Dwipa Utama Kalianget Maman Surahman.
Dan kendaraan roda 4 banyak didominasi plat luar seperti Jakarta, sementara puncak arus mudik diperkirakan akan terjadi dalam pekan ini.
Sebelum pemerintah memperlakukan pembatasan transportasi umum pada tanggal 6 Mei mendatang.
operator kapal dharma dwipa utama kalianget maman surahman
Ribuan santri dari sejumlah pondok pesantren di Jombang, Jawa Timur mulai melakukan mudik.
Sebagian dilakukan penjemputan oleh orang tua, sedang lainnya menggunakan kendaraan umum.
Sementara kepolisian menyatakan santri mudik diperbolehkan dengan membawa hasil swab dan dilakukan sebelum tanggal.

Saat ini memang sudah ada pembatasan, tapi khusus untuk santri.
Masih diizinkan, ya, maksimal diperketat tanggal 6.
Sampai tanggal 5 sudah tidak diperbolehkan.
Gelombang santri mudik masih akan berlangsung hingga 3 hari ke depan.
Sebab sejumlah pesantren baru akan mulai libur pada tanggal 30 Mei 2022.
Jumlah santri yang mondok di 150 lebih pesantren di Jombang berkisar

Sementara di Jakarta, lonjakan jumlah penumpang kapal laut di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara sempat membuat ketersediaan ratusan kantong tes GeNose habis.
Seperti diketahui, tes genos wajib dilakukan oleh calon penumpang kapal sebagai syarat.
Melakukan perjalanan.
Namun jika penumpang sudah memiliki surat tes antigen dengan hasil negatif yang berlaku 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Maka tidak perlu lagi melakukan tes genos di Pelabuhan Tanjung Priok.
Tim Liputan CNN Indonesia.